Minuman berwarna hitam yang satu ini kerap dipilih untuk menemani segala suasana.
Namun untuk mendapatkan aroma dan rasanya yang khas,
Kopi harus melewati sejumlah proses, di antaranya roasting atau disangrai.
Di Bandung, sebuah kedai kopi meracik semua minumannya melalui proses roasting secara tradisional.
Seperti apa? Ini dia.
Di era modern, kafe biasanya dilengkapi alat penyeduh kopi canggih untuk membantu barista meracik minuman hitam ini.
Namun proses yang berbeda dijadikan andalan salah satu kedai kopi di Jalan Sulaksana, Kota Bandung ini.
Semua racikan kopinya berasal dari mesin tradisional ini.
Roastingnya di sini kita memang masih menggunakan yang tradisional gitu ya.
Untuk memberikan kontrol lebih kepada si kopinya.
Menggunakan alat tradisional itu memerlukan skill yang
Harus luar biasa, sehingga dari tangan yang luar biasa tersebut akan menghasilkan kopi yang rasanya juga luar biasa.
Untuk menghasilkan cita rasa nikmat, kopi melewati beberapa proses, salah satunya roasting atau disangrai.
Masukkan biji kopi ke alat khusus untuk menyangrai, nyalakan api, panggang, dan putar.
Meskipun caranya tradisional, tapi kualitas yang dihasilkan tak kalah dengan proses secara modern.
Intinya adalah suhu dan waktunya tetap terjaga.
Dan mesin besi ini selama 20 menit harus terus-menerus diputar, nggak berhenti. Semangat!
Tingkat kematangan kopi bisa diatur sesuai suhu yang dihasilkan.
Untuk light roast, suhu yang dihasilkan harus mencapai 180 hingga 205 derajat Celcius.
Sementara medium roast 210 hingga 220 derajat Celcius.
Dan dark roast 240 derajat Celcius.
Memanggang kopi di dapur merupakan bagian kehidupan sehari-hari bangsa Eropa sejak tahun 1900.
Proses roasting ini bertujuan agar aroma yang dihasilkan lebih segar.
Asik, khas, khasnya karena manualnya roasting, terus homey.
Ya, pokoknya yang sudah saya coba rasanya.
Ya, begitulah kurang lebihnya.
Dari beragam jenis sajian kopi yang ada, saya memilih menu cold brew coffee.
Sajian jenis kopi ini menggunakan metode fermentasi selama 8 jam.
Tampilannya ini kayak air teh.
Nah, meskipun masih cara klasik, ternyata rasanya nggak beda dengan rasa yang modern.
Nah, kalau kopi ini telah melalui proses ekstraksi, karakternya lebih ringan dibandingkan dengan kopi pada umumnya.
Menikmati kopi tak lengkap tanpa ditemani cemilan.
Talas goreng, sukun goreng, dan pisang goreng adalah sejumlah cemilan dari sekian banyak menu yang bisa dipilih.
Dian Permatasari, Bandung.